Ya lu senyum-senyum depan handphone.
Yang kemarin gue liburan ke Labuan Bajo.
Gaya bener. Lama bener lo milih fotonya.
Sini aja. Bantuin gua.
Foto ini nih kira-kira bagusnya apa ya captionnya?
Nah, gue liat dulu. Tuh.
Keren-keren kan foto gue, Ji? Iya nggak?
Yeh, gua kan pengen menampilkan ketampanan gua, Ji.
Lu kan traveling ke tempat keren, Labuan Bajo.
Kayak gimana sih tempat-tempat favorit dan kerennya di Labuan Bajo tuh kayak gimana?
Kan lo jadi bisa menambah devisa negara nih.
BTW, devisa negara apa ya?
Kamu pasti pernah dengar istilah CADEV atau cadangan devisa.
Kalau lagi nonton atau baca berita tentang ekonomi dong.
Terus, kenapa harus ada cadangannya?
berita terbaru dari sdi media
Tiap negara yang berdaulat umumnya sering melakukan transaksi dengan negara lain.
Entah itu melalui perdagangan seperti ekspor dan impor.
Pendidikan seperti pertukaran pelajar atau studi ke negara lain.
Hingga bantuan bagi negara yang sedang kesulitan.
Berhubung setiap negara memiliki alat transaksi atau mata uang yang berbeda,
Makanya dibutuhkan sebuah alat atau instrumen transaksi yang sudah diakui secara internasional.
Agar dapat saling bertransaksi.
Nah, itu yang kita sebut dengan devisa.
Devisa adalah alat pembayaran yang dapat digunakan sebagai instrumen transaksi dalam lingkup internasional.
Devisa itu sendiri bisa berupa valuta atau

Atau surat berharga yang dapat digunakan sebagai pembayaran.
Nggak semua mata uang asing bisa disebut sebagai devisa.
Devisa itu hanya mata uang yang sudah tercatat secara resmi di bank sentral.
Untuk menjaga kestabilan perekonomian sebuah negara,
Dibutuhkan adanya pengelolaan.
Dalam mengatur pengeluaran dan pemasukan devisa negaranya.
Makanya, tiap negara memerlukan adanya sebuah cadangan devisa.
Untuk membiayai pembayaran atau kewajiban ke luar negeri.
Misalnya, untuk membayar cicilan hutang negara.
biaya impor, dan lain sebagainya.
Gimana kita mau belanja, beli-beli barang,
Semakin tinggi cadangan devisanya,
Maka semakin tinggi juga kestabilan moneter.
Dan ekonomi makro negara tersebut.
Nah, yang bertugas menjaga atau mengawasi pengaturan cadangan devisa
Adalah bank sentral sebagai otoritas moneter.
Kalau di negara kita, ya Bank Indonesia.
Jadi, cadangan devisa ini bisa dibilang semacam indikator moneter.
Untuk mengukur kuat atau lemahnya ekonomi suatu negara.
Nah, sejumlah valas yang dicadangkan Bank Indonesia inilah
Pembiayaan dan kewajiban luar negeri.
Misalnya, pembiayaan impor dan pembiayaan lain pada pihak asing.
Makanya, cadangan devisa harus tersimpan sebagai tagihan pemerintah.
Pada bukan penduduk dalam bentuk valuta asing yang mudah dikonversikan.
Tapi yang sering kita ketahui yaitu devisa umum yang didapat.
Dari kegiatan ekspor, penjualan jasa, serta bunga modal.
Dan devisa negara yang dimiliki oleh pemerintah.
Devisa ini pun punya fungsi seperti
Alat pembayaran barang-barang dan jasa impor.
Alat pembayaran cicilan utang luar negeri terutama bunganya.
Alat pembiayaan hubungan luar negeri.
Misalnya biaya misi kesenian.
Serta sebagai sumber pendapatan negara.
Nah, sumber-sumber devisa biasanya didapat dari kegiatan ekspor.
Hibah atau hadiah dari luar negeri.
Dan warga negara kita yang bekerja di luar negeri.
Mereka yang bekerja di luar negeri adalah pahlawan devisa, kan?
Dan satu lagi sumber devisa yang kini sedang digencarkan pemerintah.
Membantu menambah cadangan devisa negara sendiri.
Dengan mempromosikan pariwisata di media sosial kita.
Iya, kan kalau jalan-jalan gitu pasti pengen dong.
Update-update foto atau video yang keren.
Tapi jangan cuma muka sendiri doang ya yang diposting.
Kan Indonesia punya banyak pariwisata dan keindahan alam.
Yang gak kalah oke dari negara lain.